Kamu itu membuatku cemburu ya, Badrika.
Silahkan saja menikah dengan siluman jelek itu.
Aku tidak akan peduli.
Aku tidak akan membiarkan Badrika bahagia.
Aku harus mencari cara.
Untuk menggagalkan pernikahan mereka.
Harganya sudah selangit.
Diam kamu, Le.

Ah!
Pergi kamu.
Mardian tidak boleh melupakanku.
Aku harus buat Mardian mengingatku lagi.
Aku harus membuat dia menjadi milikku.
Sayangku, apa kamu tahu?
Ada siluman bodoh yang sedang jatuh cinta dengan manusia.
Dia pikir itu cinta sejati.
Padahal itu cuma angan-angannya saja.
Sungguh bodoh siluman itu, Kakang.
Manusia itu tidak pantas untuk dicintai.
Mereka itu sangat jahat, licik, dan suka membuat kerusakan di mana-mana.
Biarkan saja siluman itu kena batunya, sayang.
Aku sudah melarangnya.
Malah dia keras kepala.
Jadi kena batunya.
Apakah kamu mengenalnya?
Hmm, itu tidak penting.
Buat apa kita pikirkan dia?
Tidak ada gunanya.
Lebih baik kita pikirkan hubungan kita berdua.
Sungguh sangat mencintaimu.
Apakah kamu mau menikah denganku?
Tentu saja aku mau.
Apakah kau bersungguh-sungguh?
Kamu tidak percaya kalau aku sungguh-sungguh.
Kamu mau kan menikah dengan aku?
Tentu saja aku mau, Kakang.
Aku mau menjadi istrimu.
Sayang, lebih baik kita cari tempat yang lain.
Kita pindah ke situ.
Yuk.
Kamu itu membuatku cemburu ya, Badrika.
Silahkan saja menikah dengan siluman jelek itu.
Aku tidak akan peduli.
Aku tidak akan membiarkan Badrika bahagia.
Aku harus mencari cara untuk menggagalkan pernikahan mereka.
Aku tidak mau terjebak dalam tubuh siluman harimau ini.
Aku harus keluar dari kutukan malakarma.
Tapi apa yang harus aku lakukan?
Emang agak aneh ya.
Sudah, Den Ayu. Sekarang Den Ayu bisa langsung mandi dengan air kembang bunga melati.
Biar tubuh Den Ayu semakin wangi.
Perasaan kamu sendiri.
Le, kasian loh. Iya.
Kok mau jadi manten? Kayak ndak bahagia ya, Le.
Sejak tadi si Mbok Lulur kok cuma bengong aja. Tahu-tahu nangis.
Oh, jangan-jangan Farida sudah mulai kentir, Mbok.
Sembarangan kamu kalau ngomong. Kalau sampai didengar Ndoro Rosmina gimana coba?
Oh, Doro pelit itu.
Kalau aku sih amit-amit, Bu.
Orang pelit itu kuburannya biasanya sempit.
Kalau urusannya sudah selesai, cepat pulang.